Sebanyak 150 kendaraan patroli milik Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya.
Dipersiapkan untuk membawa 25 ton beras yang dibagikan petugas kepolisian lalu lintas pada Minggu pagi.
Sebelum dibagikan kepada masyarakat, Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya Kombes Pol Sambodo Purnomo Yogo memastikan.
Kendaraan dinas tersebut siap untuk mendistribusikan bantuan satu kantong beras seberat 5 kg ke seluruh pelosok wilayah di ibu kota.
Usai dilepas langsung di Lantas Polda Metro Jaya, kendaraan dinas patroli langsung berkeliling wilayah. Semoga dengan kegiatan ini.
Untuk menyasar warga yang dianggap terdampak penghasilannya selama penerapan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB.
Hari ini di Ditlantas Polda Metro Jaya kami melakukan kegiatan kemanusiaan yang kami beri nama program Polri Peduli Kemanusiaan di Ditlantas Polda Metro Jaya.
Pada tahap pertama ini kami membagikan.
Ton beras dalam bentuk 5.000 kantong kepada.
Masyarakat yang membutuhkan dan yang terutama yang terdampak akibat wabah ini.
Kita tahu semua akibat wabah ini memang perekonomian menjadi lebih sulit dan tentu juga masyarakat terdampak.
Hari ini kami jajaran Ditlantas Polda Metro Jaya mencoba untuk berbagi dengan masyarakat dan ini adalah tahap pertama.
Tentu nanti akan dilanjutkan dengan event-event berikutnya, tahap-tahap berikutnya.
Karena kami membuka posko logistik kemanusiaan dan kami menerima menampung bantuan dari masyarakat.
Untuk kemudian kita salurkan kepada masyarakat yang membutuhkan.
Pembagian beras ini disambut baik warga.
Ya, alhamdulillah buat ngebantu kami, Pak, sangat sangat sangat berguna lah. Ya.
Kalau buat ini sih paling ya 4 hari.
Alhamdulillah Pak, buat memperpanjang karena kan orderan juga lagi berkurang.
Karena kan saat ini penumpang tidak boleh membawa penumpang.
Ya, dikarenakan sedang PSBB selama 2 minggu, jadi akan ada penurunan untuk kita pendapatannya. Seneng Bang ya dapat beras ini.
Rencananya kegiatan seperti ini akan terus dilakukan pihak kepolisian untuk membantu masyarakat selama penerapan PSBB di ibu kota.
Rizky Itiariaya, Jakarta.